Nekat main di kolam kubangan proyek perumahan, 5 orang bocah SD Kamis siang tewas tenggelam.
Satu bocah lainnya kritis hingga dilarikan ke rumah sakit.
Sejumlah orang tua korban histeris melihat jasad anaknya yang tak tertolong.
Tangis histeris sejumlah keluarga tak terbendung saat melihat jasad lima orang anaknya terbujur di rumah duka Kampung Poncol.
Kelurahan Sukaresmi, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat, Kamis siang.
Nyawa kelima bocah malang ini tak tertolong meski sempat dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Satu korban lainnya selamat meski kondisinya kritis.
Sebelumnya, keenam bocah SD itu diketahui bermain di lokasi kubangan lahan proyek perumahan sepulang sekolah.
Mereka nekat berenang di kolam tanah meski sempat dilarang oleh warga sekitar.
Naas tak berselang lama, salah satu korban mendadak berteriak hingga warga panik menyelamatkan.
Namun 5 orang teman korban gagal diselamatkan.
Lantaran tubuhnya ditemukan di dasar kubangan.
Tahu pertama emang itu bocah bilangin tahu saya itu budak udah pada kelam semua.
Jadi cariin kaki begini.
Saya segini kagak nyampe ke dasar.
Ya kata segini saya nggak nyampe ke dasarnya.
Orang dikeruk kan buat penting ngambil air itu.
Sementara petugas Polsek yang melakukan olah TKP mendapati sejumlah pakaian korban yang mengambang di lokasi.
Dari hasil penyidikan, diduga
Korban tak mengira kolam kubangan yang mereka arungi memiliki kedalaman lebih dari 2 meter.
Pengelola proyek diduga lalai lantaran tak memasangi pembatas serta pelang peringatan di lokasi.
Anak yang mandi-mandi di kubangan genangan air sisa hujan.
Karena beberapa hari ini Kota Bogor diguyur hujan.
Karena mereka tidak bisa berenang, padahal sudah dilarang untuk dilakukan renang di tempat itu.
Sekitar 6 orang.
Meninggal dunia.
Hingga kini satu korban selamat masih dirawat intensif di Rumah Sakit Islam Budi Agung Bogor.
Sementara kelima jenazah bocah korban tenggelam langsung dimakamkan oleh pihak keluarga di dua lokasi TPU berbeda.